Dari hasil pemeriksaan laboratorium forensik dan penjinak bom,
Polisi berkesimpulan bahwa ledakan ini berasal dari petasan ukuran besar.
Polisi juga tidak menemukan materi lainnya yang tertinggal di lokasi kejadian.
Namun ledakan ini menyisakan lubang sekitar 15 cm.
Polisi juga telah memeriksa lebih dari 10 saksi yang terdiri dari warga di sekitar kejadian.
Serta relawan pasangan Capres 01.
CCTV di sekitar lokasi juga sudah diminta untuk diperiksa.
Namun sejauh ini polisi belum bisa memastikan apakah peledakan itu termasuk teror atau keisengan belaka.